PT Dirgantara Indonesia mengakui keterlambatan dalam pengiriman pesawat mereka.
Namun PT Dirgantara Indonesia menyangkal jika denda keterlambatan tersebut mencapai 222,65 miliar rupiah.
Alasan keterlambatan diakibatkan karena kurangnya modal kerja perusahaan serta aturan ekspor barang internasional.
Adanya keterlambatan pengiriman pesawat kepada pemesan diakui oleh Direktur Komersial dan Restrukturisasi Budiman Saleh.
Namun denda tersebut tidak sebanyak yang ditulis salah satu media.
Yakni sebesar Rp222,65 miliar.
Ada 7 kontrak pesanan yang mengalami keterlambatan.
Dari ketujuh kontrak tersebut, PT DI hanya membayar denda keterlambatan kepada TNI Angkatan Udara sebesar 221 juta rupiah.
Dan 2,3 miliar rupiah atas keterlambatan helikopter latih Sikorsky untuk TNI Angkatan Darat.
Untuk Super Puma TNI Angkatan Udara diganti dengan dua unit gearbox.
Serta untuk Filipina dan Thailand tidak ada keterlambatan.
Karena telah dikirimkan sesuai dengan perjanjian.
222,56 miliar, saya rasa itu salah.
Berarti sekarang tidak ada, Pak?
Saat ini denda yang harus kita hadapi adalah pembayaran misalnya untuk CN235 MPA TNI Angkatan Udara.
Yang dituduhkan itu kita hanya membayar 221 juta rupiah.
Tidak sampai, mohon maaf, berapa tadi?
Itu sudah dibayar.
Karena denda tersebut hanya terkait
Kepada faktor-faktor komponen yang belum dideliver ke PTDI untuk diintegrasi dan disertifikasi.
Alasan keterlambatan pengiriman pesanan pesawat diakibatkan kebijakan dari Badan Kelaikan Terbang Internasional.
Sebagai pengekspor komponen suku cadang maupun mesin pesawat.
Selain itu juga keterbatasan modal.
Di mana perusahaan ini tidak dapat menyimpan komponen tanpa adanya pesanan.
Tony Oktora, Bandung.
Sudah mulai kelihatan kan? Detail bomnya.